Utang luar negeri Indonesia hingga akhir triwulan 3 atau akhir September 2017.
Mencapai 343,1 miliar dolar Amerika atau sekitar 4.631 triliun rupiah.
Komposisi utang luar negeri Indonesia pada akhir triwulan 3 2019.
Tetap didominasi oleh utang luar negeri jangka panjang.
Bank Indonesia menilai perkembangan utang luar negeri pada triwulan 3 2017 tetap terkendali.